Dan untuk menutup perjumpaan kita, narasumber kita Bapak Niko Koro akan menutup dalam doa.
Di tahun 2030 bisa mencapai 4 juta penumpang per hari.
Sementara kuotanya itu kan tetap tidak ditambah.
Makanya ini lagi lagi terkait sensitivitas penegak hukum.
Untuk punya kualitas yang sama dengan yang ada di luar negeri.
Ini bisa sesuai kira-kira gitu.